Ribuan ekor tikus mati asal Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah.
Diamankan petugas gabungan saat tiba di pelabuhan penyeberangan Gorontalo.
Berdasarkan keterangan para sopir, ribuan tikus mati ini merupakan pesanan.
Dari seorang warga di Tomohon, Sulawesi Utara.
Box yang berisi ribuan ekor tikus mati diamankan tim gabungan.
Kawasan Pelabuhan Gorontalo bersama TNI dan Dinas Perhubungan Kamis siang.
Ribuan ekor tikus mati yang berasal dari Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah ini.
Tidak memiliki surat izin dari Balai Karantina Hewan.
Berdasarkan keterangan para sopir yang merupakan kurir dari Sulawesi Tengah.
Ribuan tikus mati ini merupakan pesanan dari seorang warga di Tomohon, Sulawesi Utara.
Masing-masing box berisi 80 ekor tikus mati.
Sehingga keseluruhan jumlah tikus adalah 1.120 ekor.
Barang tersebut akan dibawa ke Tomohon, Tomohon, Sulawesi Utara.
Hasil bahan asal hewan itu harus disertai sertifikat kesehatan.
Atau ke sertifikat.
Kesehatan produk hewan dari daerah asal.
Kasus ini kini ditangani Polsek kawasan Pelabuhan Gorontalo.